Saatnya Anda menyaksikan sejumlah informasi Ramadan dalam segmen Teman Ramadan bersama saya Yan Rahman.
Saudara, pasar takjil dadakan di Kota Madiun, Jawa Timur selalu ramai diserbu oleh pembeli saat sore hari menjelang waktu berbuka puasa.
Ramainya pembeli ini membuat omset pedagang takjil musiman meningkat.
Saat bulan puasa Ramadan, pedagang takjil dadakan bermunculan di Kota Madiun, Jawa Timur.
Salah satu lokasi pedagang takjil Ramadan ada di Jalan Taman Praja, Kecamatan Taman, Kota Madiun.
Pasar takjil dadakan di tempat ini buka mulai pukul 3 sore menjelang waktu berbuka puasa.
Adapun kuliner yang dijajakan di antaranya ada berbagai macam minuman es buah, jajanan berkuah,
Aneka roti, gorengan, dan berbagai makanan khas Nusantara.
Sebagian dari pedagang mengaku menjadi penjual takjil musiman di bulan Ramadan untuk mendapat penghasilan tambahan sebagai persiapan Lebaran.
Ramainya pemburu takjil membuat omset pedagang mencapai Rp500.000 per hari.
Baru kali ini ke sini atau tahun lalu sudah pernah?
Pak, ini di momen bulan Ramadan ini gimana Pak omsetnya?
Alhamdulillah lumayan dibanding hari-hari biasa.
Tapi untuk utamanya saya hanya jualan di waktu.
Oh, berarti momentum Ramadan ini aja ya.
Pasar takjil ini akan terus berlangsung setiap sore hingga menjelang malam takbir Hari Raya Idul Fitri. Tim Liputan Kompas TV, Madiun, Jawa Timur.